Menko Bidang Maritim dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan menjajal kereta cepat Jakarta.
Bandung bersama Perdana Menteri Tiongkok Li Qiang. Mulai dari Stasiun Halim sampai Stasiun Karawang.
Pada Rabu 6 September lalu. Dengan kecepatan 326 km per jam, perjalanan ditempuh dalam waktu
Menit. Perdana Menteri Li Qiang merasa puas dan menilai kualitas kereta sama dengan yang
Digunakan di negaranya. Tadi dia sangat puas, dia bilang sama kualitasnya dengan di Tiongkok dan kita juga.
Tadi puas dan wartawan juga saya kira sudah naikin banyak itu dan Luhut mengatakan usai.
Uji coba bersama Perdana Menteri Li Qiang, rencananya Presiden Joko Widodo akan menguji coba kereta.
Cepat tersebut pada tanggal 15 September mendatang usai menghadiri pertemuan G20 di India. Di akun
Media sosialnya, Luhut juga mengajak masyarakat untuk merasakan kereta cepat Jakarta-Bandung.
Yang secara gratis akan dilaksanakan dalam waktu dekat ini. Tim Liputan CNN Indonesia.